Bagi pengguna jalan di ibu kota, keberadaan pengatur lalu lintas tidak resmi di putaran balik atau U-turn sudah tidak asing lagi.
Namun kehadiran mereka seperti dua sisi mata uang.
Di satu sisi dinilai membantu mengurai kemacetan, namun di sisi lain justru dituding memperparah kemacetan.
Seperti apa sosok pengatur lalu lintas tidak resmi ini dan apa kata kepolisian tentang mereka?
Berikut ulasannya dalam laporan khas redaksi.
Bagi warga ibu kota, kemacetan lalu lintas seakan sudah menjadi makanan sehari-hari.
Bahkan TomTom Traffic Index pada 2022 merilis hasil riset dari 389 kota di 6 negara.
Jakarta menempati posisi ke-29 sebagai kota termacet di dunia.
Pengendara kendaraan bermotor di Jakarta bisa menghabiskan waktu 106 jam atau 4 hari lebih dalam satu tahun.
di dalam kemacetan lalu lintas pada jam sibuk.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengidentifikasi.
Salah satu sumber kemacetan adalah putaran balik atau U-turn.
Kemacetan terjadi lantaran adanya kendaraan yang bermanuver di putaran balik.
Pada tahun 2023, secara bertahap, Pemprov DKI Jakarta berencana menutup secara permanen.
tiga puluh dua titik putaran balik
Titik putaran balik di berbagai ruas jalan di ibu kota.
Tetapi, rencana Dinas Perhubungan DKI Jakarta menutup U-turn tidak serta-merta berjalan mulus.
Kamis 30 Maret 2023, penutupan jalur putar arah di Jalan Antasari, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan berakhir dengan keributan.
Warga yang tinggal di Jalan Haji Naim 2 dan Haji Naim 3 menuding tidak ada sosialisasi dari Dinas Perhubungan.
Warga sempat membongkar pagar pembatas yang dipasang petugas.
Warga berdalih akses yang ditutup adalah akses menuju masjid.
Di sisi lain, petugas Dinas Perhubungan mengklaim sosialisasi sudah dilakukan sejak Januari lalu.
Selain penolakan, uji coba penutupan putaran balik pun sempat menambah parah kemacetan di sejumlah titik ruas jalan.
Celah inilah yang dimanfaatkan pengatur lalu lintas tidak resmi untuk meraup rupiah.
Ya, menarik ya, meskipun menjadi titik kemacetan, tapi kemungkinan.
Yang besar Anda tidak akan menemukan polisi yang berjaga di sini.
Melainkan orang-orang yang disebut sebagai Pak Ogah atau polisi cepek.
Lalu seperti apa sosok Pak Ogah sang pengatur lalu lintas?
Salah satu pengatur lalu lintas tidak resmi adalah Ami Geboy.
Sudah 3 tahun lamanya, perempuan 54 tahun ini bekerja mengatur lalu lintas.
Di putaran balik Kompleks Brimob Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Bersama sejumlah temannya, Ami Geboy mengaku
Tidak pernah meminta upah saat membantu pengendara putar arah.
Tapi biasanya ibu kalau sekali jaga tuh selama 1 jam dapat berapa biasanya? 100.
Itu jujur aja loh, nggak mau dibohong-bohong ya.
Terus 150, terus ganti, nanti ganti lagi, saya lagi naik 20 menit.
Kasihan kan anak-anak yang orang punya keperluan ya. Ya.
Kita harus sabar mengatur mobilnya kan.
Di sini di
Kita diuji kesabaran.
Kalau nggak sabar-sabar berkelahi.
Kan motor ada yang ngebut.
Saya juga pernah ketabrak.
Iya, orang kan nggak sabar dia buru-buru gini ya.
Udah ya, resikonya begini mau bilang apa.
Tahun 2017, Polda Metro Jaya sempat menggulirkan program Supeltas.
Atau sukarelawan pengatur lalu lintas.
Dalam program Supeltas, pengatur lalu lintas tidak resmi direkrut polisi.
Untuk ikut mengatur lalu lintas.
Saat itu, selain pelatihan dan atribut,
Polisi pun menjanjikan gaji.
Sehingga Supeltas dilarang menerima upah dari pengendara.
Tetapi program Supeltas kandas.
Lantaran terbentur aturan soal penggajian.
Meski begitu, Ditlantas Polda Metro Jaya meminta
Para pengatur lalu lintas tidak resmi.
Yang banyak beroperasi di U-turn.
Untuk tidak memaksa meminta uang kepada pengendara.
Tapi kami membina dalam artian mengasih pemahaman.
Pengertian kayak.
Pekerjaan dilakukan mereka adalah sukarela.
Kita juga mengharapkan mereka tidak ada memaksa.
Pengguna jalan untuk mengasih sesuatu kepada mereka.
Tapi kalau ada itu mereka apa istilahnya timbal balik yang mereka apa.
Secara kesadaran sendiri.
Alhasil U-turn seakan dikuasai para pengatur lalu lintas tidak resmi.
Mereka akhirnya jadi sasaran razia Satpol PP.
Seperti di daerah Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Pada Selasa siang 29 Maret.
Lantas, apa kata pengguna jalan?
Tentang para pengatur lalu lintas tidak resmi ini?
Kalau nggak ada mereka ya saling berebutan jalan.
Tinggal kitanya aja mau pengertian atau enggak gitu.
Mau saling ngalah atau enggak seperti itu.
Jadi ngaruh gitu ya?
Ngaruh, Pak, ngaruh, sangat ngaruh.
Kalau lagi suasana ya padat kayak gini, kalau menurut saya gitu ya.
Ngebantu sih Bang, ngebantu banget pastinya.
Soalnya kan kita tahu sendiri pengendara di Jakarta.
Kesabarannya ya kalau khususnya kayak kita pengendara.
Mobil gini, untuk kayak muter balik atau nyebrang kan.
Susah juga ya kalau dengan adanya mereka juga pun dibantu gitu sebenarnya.
Menurut Haris Muhammadun, Ketua Dewan Transportasi Kota Jakarta,
Polisi lalu lintas seharusnya bersiaga di simpul-simpul kemacetan.
Agar lalu lintas lancar.
Bukannya pengatur lalu lintas tidak resmi.
Nah, memang kalau itu dijaga oleh mohon maaf petugas ilegal.
Atau Pak Ogah atau polisi Sepek gitu ya. Itu kan dia pasti.
Memprioritaskan yang bayar, ya kan?
Sementara dia tidak melihat bahwa prioritas itu kan.
Sebetulnya diberikan kepada lalu lintas yang memang menerus kan begitu.
Nah, mestinya itu dijaga oleh polisi sebagai aparat penegak hukum.
Tentunya mestinya itu dijaga oleh kepolisian.
Haris pun menyebut pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan kepolisian.
Juga harus fokus pada pengelolaan lalu lintas.
Agar masalah klasik ibu kota, yaitu kemacetan, bisa teratasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.